Wah, Papa ganteng banget.
Makin terbang nih papanya nih.
Gak apa-apa, anak kecil itu kan jujur.
Mama cantik kan?
Makasih ya, Ren.
Mama, papa, papa, papa.
Ya, menurut perkembangan yang aku lihat.
Askara sih udah boleh pulang.
Alhamdulillah akhirnya Den Askara bisa pulang.
Pak, Bu Andin, selamat ya.
Kami semua di sini turut bahagia banget.
Selamat datang, Pak.
Terima kasih banyak ya.
Ini kan juga berkat dari doa-doa dari kalian juga.
Makanya sekarang udah bisa pulang.
Kita juga ikut bahagia.
Kalau keluarga Alfahri semuanya bahagia.
Yaudah kami masuk dulu ya.
Kamu sekarang udah makin pinter ya.
Udah tahu warna-warnanya yang gemoy-gemoy.
Kan di sekolah diajarin.
Kue buatan Miss Kiki.
Incis ambil juga.
Kamu bawahnya.
Gimana? Enak, enak banget. Masa sih?
Resep baru ya?
Apa?
Ya ampun, alhamdulillah. Askara udah pulang. Askara udah pulang.
Dede Askara.
Iya sayang. Sekarang ini kakak.
Lagi bobo dedeknya.
Aduh, aduh, aduh.
Rumah kita rame.
Lagi, Ma. Ibu.
Mau di-kiss nggak adiknya?
Bahagia melihat kalian berdua.
Sehat-sehat terus ya anak mama.
Kita istirahat di kamar ya.
Kamu kan belum boleh gendong yang berat berat.
Gak usah, gak apa-apa, Mas.
Dia bilang aja mau gantian.
Saya menang.
Sayang, sayang.
Kita ke kamar.
Dede Askara yuk.
Askara.
Bima sekarang dateng.
Jagoan kecil mama.
Di rumah ini semua orang sangat mencintai kamu, nah.
Kamu harus tumbuh untuk menjadi anak jagoan mama yang kuat.
Teruslah berjuang ya sayang.
Mama kenapa
Sedih.
Adiknya.
kata canta buat mama
Dihias.
Aku juga seneng, Pa.
Senang hias kamarnya adik ya.
Kamarnya bagus sekali.
Terima kasih ya.
Makasih ya sayang. Iya, Ma.
Alhamdulillah banget ya.
Sekarang udah sekarang.
Udah kuat, bisa berkumpul lagi di rumah ini.
Mbak juga senang.
Akhirnya sekarang udah bisa pulang.
Dan ketemu sama kita semua di sini.
Saya udah pesankan makanan.

pesen makanan di luar

Tolong kasih tahu ke mama saya ya.
Kalau Askara udah di rumah sekarang.
Kondisi juga.
Sama nanti malam juga mau ada acara makan bareng kecil kecilan.
Kabarin mama sama papa juga kalau mau bikin acara.
Boleh minta tolong gak?
Siap, Mas sama Mbak Andin.
kok ngarep dia
Itu jagoannya papa.
Sayang, terima kasih.
Kamu sudah menjadi ibu yang hebat, ibu yang kuat.
Untuk Askara sama Rena.
Kamu juga suami yang hebat.
Udah panjang nih.
Ya udahlah, nanti aja.
Jangan nanti terus kamu panjangin sampai sini.
Kenapa emang? Mama mau.
Gak boleh pegang-pegang.
Terus.
Cukur dulu. Aku mau cukur.
Ntar aja. Nggak usah deket-deket.
Udah gak usah.
Lagian kenapa sih?
Ya udah ngomong tua.
Anak juga ada dua, kenapa?
Kamu kali beli. Kita bangun, terkebangun.
Senyum, senyum.
Dia geli kena ini.
Karena dia seneng ada geli-geli.
Dicukur, aku cukur nanti.
Mas, biarin tidur dulu.
yaudah saya ke depan dulu
Kok tiba-tiba banget ngajak aku ke kafe?
Cuman pengen ngajak kamu have fun aja.
Ya habis selama kamu batal nikah.
Kamu cuma diem aja di kamar.
Nggak mau keluar.
Mau pesen.
permisi bawa permisi
Iya. Silahkan duduk, Pak.
Pak Andi, kenalin ini Catherine.
Adik ipar saya.
Catherine, kenalin, ini Pak Andi.
Dia ayah dari pasien anak yang kakak tangani.
Gimana kondisi anak bapak sekarang?
Sebelumnya saya minta maaf, dokter, karena.
Saya sudah mengganggu waktu dokter.
Karena kondisinya lagi darurat sekali.
Anak saya sering mengalami sesak nafas.
Atur nafas ya.
Pak, sebelumnya saya minta maaf.
Saya izin ke toilet sebentar ya.
Nanti kita lanjut lagi.
Oh iya, silakan, Dok.
Sebentar ya.
Pak mau pesan minum?
Itu kan Mbak Catherine.
Apa satu bulan lebih setelah Mbak Cat dan Randy batal menikah.
Bakat jadi punya pacar baru.
Mah, apa kita mampir aja ke rumah Al sekarang, Ma?
Kalian jenguk bayi Askara.
Pak, tapi ini jalanan lagi macet banget loh.
Nanti kalau kita langsung paksain ke sana, pasti sampai di rumah Andin akan malam.
Dan papa juga kayaknya harus istirahat dulu deh.
Kamu kelihatan capek loh, Pa.
Mendingan kita pulang aja dulu, gimana?
Besok aja lah.
Dia ke rumah Al.
Jessy telpon nih, Pa.
Aku angkat sebentar ya.
Tante sama Om.
Sepertinya nggak mungkin bisa ke sana sekarang.
Ini kita lagi kejebak macet di jalan dari tadi.
Kalau kita paksain ke sana pasti nyampenya malam sekali, Jess.
Jadi tolong sampein sama Andin dan Al ya.
Insya Allah besok tante sama om ke sana.
Iya, ya udah kalau gitu makasih banyak ya, Jess.
Iya, Jessy bilang kalau Andin sama Al itu bikin syukuran kecil-kecilan di rumah.
Cuma keluarga aja sih.
Tapi aku udah bilang sama Jesse kalau kita nggak mungkin ke sana, Pak.
Udah kita pulang aja dulu ya.
Bapak juga kelihatannya capek sekali.
Eh, ada Mbak Catherine juga di sini.
Alhamdulillah baik, Tante.
Tante apa kabar? Eh, Tante duduk duduk.
Ini laki-laki yang lagi deket sama Mbak Catherine yo?
Setelah putus dari Randy, Mbak Kat lagi deket sama dia.
Tante, kita bicara di luar aja yuk.
Sebentar ya, Pak.
Enggak. Maksudnya tante tuh cuma pengen jawaban dari Mbak Catherine sendiri.
Apakah betul ini laki-laki yang lagi deket sama Mbak Cat itu loh.
Bukan, Tante. Ini ayah dari pasiennya Kak Michi.
Apa yang dibilang sama Catherine itu benar.
Ini ayah dari pasien yang saya tangani.
Tapi sejujurnya aku kurang nyaman dengan cara tante yang tiba-tiba menuduh aku aneh-aneh.
Maaf banget ya.
Tante.
Permisi dulu ya, Kak.
Pak, permisi ya.
Aduh, tapi tante tuh gak enak, Mbak Mici.
Bentar ya, Mbak Mici.
Mama dapat remisi lagi.
Berarti itu artinya mama bisa cepet pulang buat ketemu kamu.
Mama udah kangen banget meluk kamu, cium kamu.
Kayaknya gue harus belajar tentang hukum deh.
Biar gue bisa lebih paham apa aja yang bisa meringankan hukuman.
Tapi kayaknya masih susah juga sih buat belajar di dalam sini.
Apa gue minta tolong aja ya sama mama papa buat beliin bukunya?
Atau.
Ya deh, gue coba minta mereka deh buat beliin.
Tadi aku udah telepon Tante Sarah.
Dan Tante Sarah minta maaf yang sebesar.
Besarnya sama Om Surya karena gak bisa datang, Mbak.
Soalnya mereka masih terjebak dalam kemacetan.
Dan Om Surya juga kelelahan, takutnya kondisinya drop.
Maaf ya, kemungkinan kalau bisa besok mereka mau datang.
Udah gak apa-apa, gak usah dipaksa.
Aku juga mikirin kesehatan papa kan, takutnya kenapa-napa gimana.
Mbak, ini kan sebentar lagi udah waktunya makan malam.
Mbak siap-siap dulu aja.
Mau istirahat biar aku yang jagain Dede Askaranya ya.
Aku nitip Askara sebentar ya.
Tolong dijaga, tolong diperhatiin.
Kamu jangan ke mana-mana.
Kalau nangis kasih tahu Mbak.
Mbak Andin tenang ya, Mbak Andin yang relax.
Andin gak boleh lupa.
Kalau.
Cerminan hati anak Mbak.
Jadi kalau Mbak tenang, Mbak bahagia.
Askara juga pasti nanti tumbuhnya dengan bahagia dan dia bisa berjuang.
Ya udah kalau gitu Mbak mau bersih bersih dulu ya.
Ganti baju dulu.
Mama keluar sebentar ya.
Dijagain sama Tante Jessy ya nak.
Bawain makanan ke dalam.
Baik, Pak Randy.
Im, lu bantuin gua nurunin barang noh dari mobil.
Aku lagi malas ah. Lagian lu yang disuruh.
Oh, begitu Im jadinya Im lu sama gua.
Baik, Im, baik.
Pak Riza bisa bantu saya?
Pak Randy, boleh saya bantu satu?
Lempengan Pak Rija bantu.
Tante mohon maaf banget sama Mbak Catherine.
Tapi ini bukan tanpa sebab.
Tante bersikap seperti itu.
Tante kan tadi lihat Mbak Catherine tuh sama laki-laki lain.
Dari kemarin tante itu coba menghubungi Mbak Catherine.
Juga susah banget dihubungin.
Apalagi setelah Mbak Catherine itu memutuskan pernikahan.
Padahal Randy itu sudah membujuk Mbak Catherine.
Apalagi sebulan yang lalu.
Tante itu melihat Mbak Catherine sama teman-teman.
Kayaknya nggak ada beban gitu loh.
Mbak Catherine terlihat santai.
Padahal kan Mbak Catherine baru aja memutuskan.
Untuk tidak jadi menikah sama anak tante.
Terlihat bahagia, Tante.
Aku terlihat bahagia.
Tanpa mengurangi rasa hormat aku sama tante.
Aku mohon Tante untuk berhenti.
Mikirin semua keputusan aku.
Apa pun yang akan aku laluin ke depannya.
Tante perlu tante ketahui.
Satu bulan terakhir ini adalah.
Satu bulan terberat dalam hidupku, Tante.
Dari Mas Randy, Tante.
Walaupun dari awal aku ragu aku bisa.
Dan kalau tante berpikir aku bahagia.
Karena keputusan ini.
Aku gak bahagia.
Tapi aku bersyukur aku dikelilingi sama orang-orang yang peduli sama aku.
Dan kalaupun tante malu karena aku sama Mas Randy batal nikah, aku minta maaf, Tante.
Tapi apalagi aku, Tante, aku yang jalanin.
Dan aku juga, aku memilih untuk gak terus-terusan terpuruk dalam kondisi ini.
Tante nggak tahu kalau selama ini Mbak Catherine melaluinya seperti ini. Tante benar-benar nggak tahu, Mbak.
It's okay, Tante. Tante, kalau memang udah nggak ada lagi yang mau kita bicarain, aku permisi ya, Tante.
Mau ke mana, Mbak Kat? Itu Mbak Michi masih di dalam loh.
Tante, aku minta maaf sekali lagi ya.
Mbak Kat, Mbak Kat jangan pergi dulu. Aduh.
Gimana sih? Apa aku salah lagi yang ngomongnya tadi?
Aku telepon Randy aja deh.
Udah malam gini.
Aduh, Mbak Catherine, takut kenapa-napa deh.
Aduh, aduh. Hai Rena. Pak Randy. Aku mau pulang loh.
Alhamdulillah, Om Rini juga ikut senang.
Oh ya, sekarang Dede Askaranya di mana?
Dede Askara lagi tidur di kamarnya.
Om Randy mau lihat gak?
Ya, aku anterin.
Om Randy nunggu papa sama mama dulu.
Lagian Om Rey juga mau bantu siapin makanan dulu di sini.
Ya, kamu duduk situ.
Siapin dulu makanannya semua.
Apalagi yang kurang ya, Mbak?
Apalagi ini nanti piring udah semua.
Udah kok, nanti ya tinggal air minum sama nanti piring-piring itu.
Bentar, tinggal tata.
Udahlah, gak usah lah.
Udah, gak usah.
Maunya dicukur.
Gak ada waktunya.
Daripada kurang atau lebih. Kayak bayi. Lebih baik cukup. Itu dan.
Nggak ada. Nggak rata ya? Saya kamu.
Udahlah, nanti saya potong rambut sekalian deh.
Tapi bagus kok Mas, jadi kelihatan lebih muda.
Angkut semua bulunya ke sini.
Mbak Jess ditunggu di ruang makan.
Soalnya bentar lagi mau makan-makan.
Yang jagain Askara.
Suster Mirna gak apa-apa.
Biar Suster Mirna makan duluan ya.
Aku di sini aja jagain Dede Askara, oke?
Mbak Jess kan keluarganya Andin.
Jadi Mbak Jess duluan aja di sana.
Yang penting Askara ada yang jagain.
Kita di sini aja deh.
Jangan, nanti saya diomelin. Ayo.
terima kasih ya
Makasih.
Kenceng banget ini.
Saya minta maaf ya Pak Andi atas kesalahpahaman yang terjadi.
Iya, nggak apa-apa, Dok.
Justru saya yang harus minta maaf karena sudah mengganggu waktu dokter.
Kalau gitu saya pamit dulu ya.
Salam untuk anak bapak ya.
Kalau gitu saya pamit dulu ya.
sekali lagi saya minta maaf ya pak andi
Ini Mbak Catherine kayaknya marah deh sama tante.
Dia tadi pergi begitu aja, Mbak.
Aduh, Tante takut.
Udah tante tenang ya.
Ini aku coba hubungin.
Iya, hubungi aja dulu, Mbak.
Aduh, tante khawatir nih.
Gak diangkat, Tante.
Aduh, aduh, semoga Mbak Catherine gak apa-apa nih ya, Mbak.
Ya udah tante gak usah khawatir ya.
Mungkin Catherine sekarang udah di rumah.
Mbak, aduh tolong sampaikan permintaan maaf tante ya.
Buat Mbak Catherine, tante itu gak bermaksud gimana sama dia gitu loh, Mbak.
Gak bermaksud menyinggung atau gimana gitu loh, Mbak.
Maafin tante yo.
Iya tante, nanti saya sampaikan ke Catherine ya.
Saya izin pamit dulu ya, Tante ya.
Nanti kalau misalkan ada kabar dari Catherine, langsung saya kabarin lewat Randy ya.
Aduh, aku jadi merasa bersalah banget sama Mbak Catherine.
Semoga keadaan Mbak Catherine baik-baik aja.
Lu serius, Sa? Lu dapet remisi lagi?
Lo yakin gak, Sa?
Iya, saya serius.
Saya langsung ketemu sama kepala lapas ya, terus ngomong sendiri ke saya.
Ada suratnya juga kok.
Alhamdulillah ya, kita seneng dengernya, Sa.
Ya ini kan juga berkat kalian.
Saya mau berterima kasih sih sama kalian.
Selama ini kan saya juga nggak ada masalah, tapi kalian juga mau saya ajarin bikin baju bayi kan?
Masih dapat remisi nggak? Ya, jangan kayak gini ya.

Hajar dia.
Awas.
Jangan.
Iya, Bu, iya.
Bikin saya kesal.
Yati, kalian berdua ikut saya.
Mbak Catherine ke mana yo?
Mana udah malam.
Aduh, kok belum ada kabar juga sih?
Kalau aku hubungi Randy, duh, takutnya Randy malah marah sama aku.
Kalau gitu baiknya aku tunggu aja kabar dari Mbak Mici.
Siapa tahu memang benar-benar itu Mbak Catherine udah di rumah.
Tapi kalau belum ada kepastian kayak gini kan takut juga yo. Duh.
Aku pulang juga buat apa?
Pasti nggak tenang, nggak bisa tidur.
Tapi kalau aku tetap harus pulang juga.
Aku harus cerita sama Randy.
Semoga aja Randy tuh mau mengerti.
Oh, itu kafenya udah tutup lagi.
Mbak Cat ke mana sih?
Semuanya nyebelin banget hari ini.
Enak ya tempatnya, Mas.
Bikin hati tenang.
Iya dong, ini salah satu tempat favorit saya.
Dan nanti suatu saat kalau kamu kangen sama saya.
Kamu datang aja ke sini.
Aku gak akan pernah kangen sama kamu, Mas.
Karena kamu kan selalu ada di samping aku.
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
Kayak tapi.
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku juga kecewa mas
kenapa pernikahan kita harus batal
Aku juga kecewa.
Mas? Kenapa pernikahan kita harus batal?
Tapi kenapa?
Apa di mata mama kamu seolah-olah aku yang salah?
Seolah-olah aku gak pernah mikirin kamu.
seolah olah aku sudah gak pernikahi kami
Mikirin kita.
Aku juga
Siapa sih, Mas, yang mau?
Gak ada yang mau mas pernikahannya batal.
Di saat semuanya udah tersusun rapi dan udah tersebar.
Terima kasih udah dibantuin. Ya.
Kenapa enggak pengen terbesit balikan gitu sama Kiki?
Dijamin kehidupan Mas Randy tuh.
Berwarna kayak mercon, Mas.
Dar dar dar dar dar gitu.
Rena juga kangen loh Mas mama papa kayak dulu gitu loh.
Kamu udah lama di sini?
Oh nih, jadi ya masak Miss Kiki sama Adi ya.
Tadi bukannya Mas Al bilang mau pesan makanan dari restoran ya?
Mana mungkin Kiki masak segini banyaknya, Kiki pasti keteteran.
Tadi itu Mas Randy yang ini ya Mas ya, yang beli ya Mas ya.
Iya, tadi saya yang beliin.
Sesuai pesanan Pak Al, bukan kita yang masak.
Aku dari kamarnya Askara.
Terus gantian deh sama Suster Mirna, gantian jagain dia.
Mbak Andin juga lagi siap-siap kok.
Ya, saya bersyukur. Akhirnya Pak Al, Bu Andin, Rena, dan Askara bisa berkumpul lagi.
Amin di, semua ini berkat doa dan penantian yang panjang.
Wah, Papa ganteng banget.
Makin terbang nih papanya nih.
Gak apa-apa, anak kecil itu kan jujur.
Mama cantik kan?
Udah dibawain pesanannya.
Saya juga ikut senang. Akhirnya Pak Al, Bu Andin, Rena dan Askara bisa berkumpul lagi di rumah ini.
Ya, alhamdulillah ya, berkat doa kamu dan yang lainnya juga.
Iya, terima kasih banyak loh Pak Randy. Sudah mau sering membantu keluarga ini, selalu support suami saya, Mas Al, apalagi dalam urusan pekerjaan.
Kamu jangan cuti terus. Udah masuk kerja, gantian.
Gak apa-apa, Bu. Pak Al kan memang masih butuh istirahat.
Iya, Mbak Andin, gak apa-apa kok. Adi ini bisa handle semua pekerjaan. Lagi pula bagus kalau akhir-akhir ini dia banyak kesibukan.
Aku sih seneng aja kalau papa mama di rumah terus. Kita bisa main sama Dede Askara.
Nanti papa cuti lagi ya. Enggak bercanda.
Itu yang lain mana?
Ini kok masih sepi?
Kamu panggil tuh Uya, Riza, Boim, Putra, suruh aja makan di sini semuanya.
Semuanya, Mas Al?
Ya dipanggil ke sini semuanya ya, Ki ya.
Terus habis itu semuanya makan di sini juga, Mas Al?
Iya, ini kan sebagai ucapan rasa syukur karena Askara udah balik. Dan saya juga mau bilang terima kasih ke semuanya yang ada di sini.
Ya, saya tahu orang-orang di sini juga orang-orang yang baik, yang selalu mendoakan keluarga kecil ini untuk selalu sehat dan bahagia. Oke.
Dipanggilnya.
Ya Mas, kalau gitu Kiki ke depannya panggil mereka. Permisi, Pak Mas.
masa depan mas
Aku mau lihat Dede Askara dulu ya.
Makan dulu lah di sini.
Iya, aku langsung pulang sini aja dulu.
Ini kan syukuran keluarga, Ren.
Dan saya kan udah anggap kamu sebagai keluarga saya.
Sini dulu makannya.
Baik, Pak, terima kasih.
Tunggu sebentar ya, nunggu yang lain dulu.
Rencana pernikahan kamu gimana?